Buka pecel lele kayak gini ya kan.
Waktu 2017 itu kan bintang juga ya maksudnya.
Untuk bumbunya sederhana aja.
Ya lah setrika Nando, apa yang lo harap?